Karena menjelang Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah,
Kegiatan mudik dan berbelanja kebutuhan Lebaran ini dikhawatirkan bisa menimbulkan klaster baru penularan COVID-19.
Untuk itu, Satgas Penanganan COVID-19 Nasional mengingatkan masyarakat untuk tetap waspada.
Mengurangi mobilitas, dan terus menjauhi kerumunan.
Serta menerapkan protokol kesehatan 3M.
Data Satuan Tugas Penanganan COVID-19 menunjukkan.
Kasus terkonfirmasi positif COVID-19 sempat turun pada pertengahan Februari hingga Maret 2021.
Namun hal ini berubah pada minggu kedua April hingga awal Mei.
Angka kematian dilaporkan naik 3,16%.
Jumlah kasus aktif yang dirawat di rumah sakit juga dilaporkan bertambah.
Banyaknya masyarakat yang berbelanja kebutuhan Lebaran dan fenomena mudik lebih awal sebelum dilarang.
Dikhawatirkan menambah klaster baru penularan COVID-19.
Dari apa yang terjadi di Tanah Abang.
Itu kan kita tahu pengunjung Tanah Abang itu bisa dari seluruh wilayah di sekitar Jakarta ya.
Termasuk Bogor, Depok, Bekasi, Tangerang.
Yang artinya keterpaparan itu bisa saja terjadi.
Misalnya di pasar, contohnya pasar Tanah Abang lah.
Tapi kemudian orang yang terpapar ini
Kalau dia terinfeksi, dia akan menjadi sumber penularan.
Yang kemudian akan dia bawa kembali ke tempat tinggalnya.
Euforia vaksinasi dan turunnya kesadaran masyarakat di tengah rai.
Jadi penyebab longgarnya pelaksanaan protokol kesehatan.
Padahal saat ini baru 12 juta masyarakat yang menerima vaksin.
Dari total target 181 juta.
Artinya, masih perlu jalan panjang menuju kekebalan kelompok atau herd immunity.
Pandemi ini perlu diingat sudah berjalan lebih dari satu tahun.
Dan pasti ada kejenuhan-kejenuhan yang dirasakan.
Atau mungkin terlena dengan turunnya kurva gitu.
Tapi kembali lagi bahwa pandemi ini masih terus berjalan.
Ada mutasi-mutasi virus baru.
Untuk itu, Satuan Tugas Penanganan COVID-19.
sembilan belas mengimbau masyarakat berbelanja kebutuhan lebaran secara online dari rumah.
Dan menunda mudik.
Satgas juga mengingatkan pentingnya menerapkan 3M.
Ditambah mengurangi mobilitas.
Dan menjauhi kerumunan.
Satrio Adi, Indra Setiawan, Jakarta.